Sidang paripurna DPR RI terkait peraturan pemerintah pengganti undang-undang mengenai organisasi massa.
Menuai penolakan dari masa HTI dan Presidium Alumni 212.
Mereka menilai Perpu itu cacat hukum, cacat metodologis.
Dan menjadi alat legitimasi untuk membubarkan ormas yang bertentangan dengan pemerintah.
Perpu nomor 2 tahun 2017 yang menggantikan Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013.
Mendapat penolakan untuk disahkan. Massa dari berbagai ormas Islam.
Seperti HTI dan alumni 212 menggelar aksi melibatkan hampir 10.000 orang.
Mereka meminta Perpu ditolak menjadi undang-undang. Di sana.
Tapi kalau nanti hasilnya di sidang paripurna kemudian DPR ternyata menerima Perpu Ormas tersebut,
Maka ada beberapa langkah yang akan kami ambil.
Yang pertama, kami akan melanjutkan perjuangan kami di MK.
Kami akan kawal, kami akan awasi, dan kami akan melakukan upaya-upaya hukum di MK.
Kami bisa partai-partai yang menerima Perpu hari ini.
Bahwa kami umat Islam, terutama alumni 212, tidak pernah akan memilih partai Anda.
Anda sudah membuat perang terbuka dengan kami dalam hal ini.